Penyebaran COVID-19 di Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat tergolong masih tinggi.
Pada Senin siang, tercatat aparatur sipil negara setempat yang terjangkit COVID-19 bertambah 5 orang.
Menurut juru bicara tim gugus tugas COVID-19 Purwakarta,
Jumlah kasus virus corona di Purwakarta secara kumulatif ada 254 orang.
Namun yang masih aktif berjumlah 52 orang, 5 di antaranya adalah ASN.
4 kalau nggak 5 ya. 1.
Tersebar dari dinas mana aja, dok?
Adalah di ASN Purwakarta lah. ASN Purwakarta.
Untuk memutus mata rantai penyebaran COVID-19,
Dinas Kesehatan Purwakarta secara masif melakukan swab tes massal dan operasi justisi di semua jalan.